Kita ke informasi lain, Susilo Bambang Yudhoyono Jumat ini menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan.
Dilansir detik.com, Susilo Bambang Yudhoyono tiba di istana pada pukul 14.08 waktu Indonesia Barat.
Mengenakan batik coklat, Yudhoyono langsung disambut oleh Presiden Jokowi.
Keduanya berbincang akrab di beranda istana.
Masih belum jelas apa yang diperbincangkan keduanya dalam pertemuan kali ini.